Pertandingan eksibisi antara Persib Legend versus Klub Primas di lapangan bola Desa Sukarasa Salawu, Tasikmalaya pada Rabu sore dibubarkan petugas gabungan Polres Tasikmalaya dan TNI.
Laga eksibisi tersebut dibubarkan karena tidak memiliki izin serta melanggar protokol kesehatan.
Selain digelar di tengah pandemi COVID-19, pertandingan juga dihadiri ribuan penonton, sehingga dikhawatirkan menjadi klaster penyebaran COVID-19.
Sejumlah mantan bintang Persib Bandung di antaranya Zainal Arif, Eka Ramdhani, Tantan, dan Yandi Sofyan pulang dikawal petugas.
Sempat terjadi ketegangan saat puluhan penonton menuntut pengembalian uang tiket sebesar Rp20.000.
Namun situasi bisa dikendalikan oleh petugas kepolisian.
Sehingga tidak terjadi anarkis.
Bahwa kegiatan ini adalah sesuatu hal yang sangat didambakan oleh warga masyarakat. Kebetulan warga masyarakat desa ini adalah para bobotoh sejati. Oh, iya. Mereka punya satu rasa kekangenan lah terhadap Terhadap sepak bola yang lama memang tidak tayang. Sepak bola.
Sekitar 2.000 penonton akhirnya membubarkan diri.
Dalam waktu dekat polisi akan memeriksa panitia terkait pertandingan sepak bola ini.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.